Selain terkenal dengan wisata sawah, Desa Pujon Kidul di Kabupaten Malang, Jawa Timur juga terkenal sebagai penghasil susu sapi.
Selain menjual susu sapi, warga setempat mengembangkan aneka makanan berbahan dasar susu dan mengelola peternakan menjadi lokasi wisata.
Apakah Anda suka susu, yogurt, atau snack berbahan dasar susu? Dari mana asalnya? Nah,
Nah, di sini salah satunya di Desa Wisata Pujon Kidul.
Saya akan mengajak Anda untuk mengetahui mulai dari pemerahan susu sapi hingga menjadi produk yang siap dinikmati.
Nah, ketinggalan juga berjalan-jalan di tempat wisata yang ada di sini. Yuk.
Desa wisata Pujon Kidul tak hanya menyuguhkan wisata sawah dan hasil bumi.
Desa ini juga merupakan penghasil susu sapi.
Sebagaimana para petaninya, peternak sapi perah di desa ini juga masuk ke bisnis pariwisata.
Atraksi pemerahan dan pengolahan susu sapi menjadi daya tarik tersendiri.
Amirul Mutakin, yang biasa dipanggil Kang Ilun, merupakan salah satu dari 800 peternak sapi di Desa Pujon Kidul.
Ia merupakan peternak sapi generasi keempat di keluarganya.
Setiap pukul 4 pagi dan pukul 3 sore, sapi-sapinya menghasilkan sekitar 150 liter susu.
Gimana, Mas, caranya, Mas?
Yang pertama, tangan kita kasih pelicin dulu, Mbak.
Kita pakai minyak atau pakai mentega.
Ini harusnya pakai minyak.
Kita ratakan dengan putih.
Setelah diratakan seperti ini, sudah licin, baru kita
Kita tekan gini atau bisa kita tarik.
Bagi saya lebih mudah cara seperti ini.
Ditarik sambil ditekan.
Susu segera disetorkan ke tempat penampungan.
Di Desa Pujon Kidul terdapat tiga tempat penampungan susu.
Susu melewati tiga jenis uji, yaitu uji organoleptik meliputi bau, rasa, dan warna.
Selain disetorkan ke perusahaan.

Susu ini juga masuk ke dapur industri rumahan untuk diolah menjadi berbagai macam produk.
Seperti stik susu, kerupuk, permen, yogurt, dan lain-lain.
Apakah Anda pernah mencoba stik susu?
Cara membuatnya begini.
Curd atau dadih yang dihasilkan dari fermentasi susu dicampur dengan bawang putih, telur, susu murni, dan gula.
Setelah itu, adonan ini diberi pewarna, dimasukkan ke tepung dan ditambahkan mentega cair.
Adonan kemudian digiling dibentuk stik dan digoreng.
Perkembangan Desa Pujon Kidul menjadi desa wisata menambah sumber penghasilan warganya.
Dulu, warga hanya menjual susu murni, tetapi kini juga menjual produk olahannya.
Ketika nanti suatu saat benar-benar desa Bejung Kidul ini nanti bisa terkenal dan banyak wisatawan yang berkunjung.
Dia mau bawa apa dari sini?
Itu sebenarnya yang kita gali tulis bersama dengan kelompok sadar wisata di sini.
Karena mayoritas kita peternak, penghasilan kita ini susu yang terutama.
Jadi susu yang kita olah.
Selain sebagai penghasil susu, Desa Pujon Kidul juga punya makanan khas yaitu urap menyeng dan klotok tunu.
Menu ini menjadi makanan sehari-hari warga dan masih dimasak secara tradisional.
Atau disebut juga daun sintrong yang dipetik di belakang rumah warga, dicuci dan direbus untuk dijadikan urap.
Berikutnya adalah ikan klotok yang ditunu atau dibakar di atas tungku.
Seperti ini ya, Bu ya.
Terakhir, tinggal mengulek sambal.
Saya sudah tidak sabar untuk menyantapnya.
Menu urap menyeng dan klotok tunu ini kerap ditawarkan ke wisatawan.
Wisatawan asal Samarinda ini tertarik untuk mencobanya.
Ada rasa pedas, gurih, manis, semua jadi satu di sini.
Gimana nih Mbak makan seperti ini sambil menikmati pemandangan di depan mata?
Iya, makannya jadi makin lahap gitu loh.
Apalagi pemandangan gunung, orang-orang bertani.
Baru kan ini khas banget sama daerah sini.

iya memang adem
hmm selamat makan
kanjata marindora malang
masih ada yang pakai di depan ataupun
kolong ke sarat
Emang ada.
Selamat makan.

b pawn biasanya
meanwhile actors pahlawan sungguh resah terus